Jadi kita betul-betul di ajang Papua ini mencari bibit.
Betul-betul kita inginkan bibit dari grassroots untuk hidup di sini.
Kita memang harus konsen di sana, Mbak, untuk bagaimanapun juga teman-teman difabel yang di direct.
Kita suruh mereka hidup lagi.
Ini loh ada ajang untuk Anda itu bisa berprestasi ikut mengharumkan nama bangsa dan negara seperti kakak-kakak kamu yang sudah ada.
Dan kita juga minta mereka untuk konsentrasi bagaimana caranya berolahraga maksimal.
Agar ikut mereka juga mengharumkan nama bangsa dan negara di mancanegara.